Tiga pasangan calon gubernur dan juga wakil gubernur DKI Jakarta akan menjalani sesi debat perdana pada malam nanti.
Debat akan digelar di ruang Birawa Hotel Bidakara, Jakarta Selatan.
Sejumlah persiapan terus dilakukan oleh pihak panitia untuk perhelatan debat perdana antar ketiga calon pemimpin DKI Jakarta.
Pihak kepolisian juga tampak melakukan pengamanan di lokasi acara.
Sementara itu ruang Birawa masih dilakukan penataan.
Penataan sudah dilakukan sejak Jumat malam.
Sejumlah pekerja tampak masih bertugas di dalam gedung.
Debat calon gubernur DKI Jakarta akan digelar mulai pukul 8 malam hingga pukul 10 malam nanti.
Kepala Kepolisian Metro Jaya optimistis debat terbuka pasangan calon gubernur dan juga wakil gubernur DKI Jakarta akan berlangsung aman.
Pengamanan pun dilakukan dengan menempatkan lebih dari 1.000 personel gabungan.
Pengamanan acara debat yang akan berlangsung pada Jumat malam nanti dilakukan 1.700 aparat gabungan TNI dan juga Polri.
Para petugas akan ditempatkan di sejumlah titik termasuk menjadi pagar pemisah di antara pendukung pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Pihak kepolisian juga mengimbau para pendukung pasangan calon gubernur juga wakil gubernur DKI Jakarta agar tidak membawa atribut secara berlebihan.
Tentunya kami pastikan untuk aparat keamanan agar bisa nanti debat publik ini berjalan dengan aman, lancar, tertib, dan terkendali.
Pengamanan jumlah personel kurang lebih 1.000.
Tentu kami di backup dari TNI dan unsur terkait lainnya.
Pola pengamanan yang ada tentu kami bagi-bagi.
Mungkin kami tidak perinci karena itu strategi kami yang jelas ada di dalam.
Dan untuk melihat bagaimana kesiapan lokasi debat nanti yang akan diselenggarakan oleh KPU DKI Jakarta,
Sudah ada Maria Sarjana di Gedung Bidakara, Jakarta Selatan.
Maria, saya lihat di belakang Anda ada.
Sejumlah persiapan yang masih terus dilakukan hingga saat ini.
Sudah sejauh mana Anda lihat persiapan untuk lokasi debat nantinya yang akan dilaksanakan pada beberapa jam ke depan?
Ya, Reinhard, betul sekali bahwa memang masih terus dilakukan persiapan di Birawa Assembly Hall di Bidakara Hotel Jakarta Selatan ini.
Jika Anda juga mendengar saat ini, Reinhardt, ini ada sayup-sayup suara dari pihak aparat kepolisian.

Di kawasan Birawa Assembly Hall, Bidakara Hotel Jakarta Selatan, saat ini para polwan tengah melakukan apel bersama sebelum kemudian nanti ditempatkan pada pos-pos masing-masing.
Di mana nanti para polwan ini atau para pihak aparat kepolisian ini nantinya akan ditempatkan seperti di dalam ruang debat, yaitu di Birawa Hall.
Nanti mereka akan menjadi bagian pemisah dari para pendukung.
Pasangan calon gubernur dan juga wakil gubernur DKI Jakarta yang akan bertarung dalam debat malam hari nanti.
Tidak hanya itu, tadi kami juga sempat menyaksikan sendiri bagaimana penyisiran dilakukan di dalam ruangan hotel yang akan nanti dilakukan acara debat.
Mereka sudah ada clear area tadi sekitar pukul 14.30 waktu Indonesia bagian Barat.
Tetapi saat ini sudah kembali boleh untuk dimasukin dan juga untuk dilakukan persiapan seperti yang Anda lihat di belakang saya.
Reinhard, berbicara mengenai debat, debat menjadi bagian dari sebuah pemilu kada DKI Jakarta yang kemudian ditunggu oleh banyak masyarakat.
Tema yang kami dapatkan langsung dari Ketua KPUD DKI Jakarta Sumarno bahwa malam hari nanti akan dipertanyakan mengenai bagaimana para calon gubernur dan juga wakil gubernur DKI.
Jakarta melakukan pembangunan baik dari segi sosial maupun dari segi ekonomi bagi DKI Jakarta.
Yang kita tahu memang pembangunan menjadi titik berat bagi permasalahan DKI Jakarta, tidak hanya mengenai permasalahan penanggulangan banjir, kemudian juga penataan kembali ruang-ruang terbuka hijau, kemudian ruang-ruang.
Tapi juga ada kemudian penataan sistem sosial dan juga sistem ekonomi yang kemudian nanti akan dipertanyakan kepada ketiga pasangan calon ini.
Untuk diketahui bagaimana mereka menjawabnya, bagaimana kompetensi dari mereka, kemampuan mereka untuk menjawab setiap pertanyaan ini.
Yang kemudian juga bisa turut menentukan siapa yang kemudian akan keluar sebagai pemenang atau sebagai gubernur dan juga wakil gubernur DKI Jakarta nanti pada Februari 2017 mendatang, Reinhardt.
Dan memang rencananya hanya akan ada 100 pendukung saja yang boleh masuk ke dalam ruangan debat, sedangkan pendukung lainnya harus berada di luar dari Hotel Bidakara ini.
Dan mereka pun sudah dibagi oleh pihak kepolisian.
Arus masuknya juga berbeda, Reinhardt, karena memang untuk meminimalisir adanya bentrokan yang akan terjadi.
Sehingga baik pendukung dari pasangan nomor urut 1, 2, dan 3 nanti masuknya tidak secara bersama-sama dari satu jalur, tetapi akan dipisah dari beberapa jalur.
Sehingga mereka tidak bertemu secara langsung, Reinhardt.
Artinya persiapan sudah hampir matang dilakukan menjelang beberapa jam sebelum debat nanti.
Maria, tadi Anda katakan.
Akan ada pembatasan untuk yang boleh masuk ke dalam dan juga sejumlah pendukung yang tidak boleh masuk atau tidak dapat masuk ini bisa menyaksikan dari luar begitu.
Apakah saat ini Anda lihat sudah ada persiapan di luar sendiri dalam arti misalnya disediakan ada big screen untuk para pendukung yang tidak bisa datang ataupun melihat ke dalam langsung?
Akan seperti apa nantinya mereka bisa menyaksikan langsung debat Pilgub DKI Jakarta jika mereka tidak boleh masuk ke dalam ruangan Birawa?
ya reinhardt kalau mengenai berita
Ya, Reinhard, kalau mengenai
Big screen yang disediakan oleh pihak hotel sendiri kami belum menyaksikan itu ada di depan.
Tapi kalau pengamanan sudah berada saat ini dan saya juga baru saja melihat pihak aparat kepolisian kembali mendatangi lokasi debat ini.
Dan nah baru saja juga kalau Anda dengarkan, ini adalah kesiagapan mereka saat melakukan apel untuk melakukan pengamanan di depan.
Tapi kalau big screen yang kemudian Anda tadi maksudkan, Reinhard, kami belum melihat itu ada di depan.
Dan 100 orang yang bisa masuk ini adalah 100 orang yang memiliki undangan.
Sedangkan yang lainnya nanti dihimbau untuk kemudian mereka berkelompok secara teratur di luar hotel ini.
Dan kemudian kalau mengenai nonton bersama atau nonton bareng, tentu pasangan-pasangan calon sudah memiliki tempat atau pos-pos masing-masing.
Yang sehingga mereka juga bisa menyediakan para pendukungnya untuk bisa langsung menyaksikan bagaimana pasangan calon yang mereka unggulkan berlaga dalam debat malam hari ini.
Arya, terakhir, bagaimana dengan selain kesiapan dari personel dari kepolisian, bagaimana dengan skema lalu lintas di depan gedung Bidakara sendiri?
Karena kita tahu merupakan lokasi itu salah satu titik-titik macet begitu dan apa namanya ini hari Jumat juga, artinya nanti pada pukul malam nanti akan terjadi kemacetan.
Apakah ada skema khusus untuk lalu lintas di sekitaran Gedung Bidakara?
Ya, betul sekali Reinhard, bahwa ya mengingat ini adalah hari Jumat.
Hari di mana akhir weekend yang ramai sekali orang dan biasanya macet di Jalan Gatot Subroto.
Tadi kami sudah mempertanyakan ini kepada Kapolda Metro Jaya Irjen Pol M. Iriawan.
Dan tadi Kapolda menjawab bahwa ini nanti akan ada diatur skema lalu lintasnya.
Karena seperti tadi yang saya sebutkan Reinhardt, bahwa tidak semua pendukung pasangan calon bisa masuk melalui satu pintu.
Sehingga mereka akan terpecah dalam beberapa jalur.
Sehingga diupayakan untuk tidak mengganggu jalan di sekitar Gatot Subroto.
Tetapi memang ada skema lalu lintas kemudian yang melalui Gatot Subroto akan dialihkan kepada jalur-jalur yang memang dianggap saat itu tepat.
Dan pihak kepolisian sendiri masih akan melihat bagaimana nanti dinamika yang terjadi di lapangan untuk pengalihan arus ini, Reinhardt.
Baik, terima kasih Maria Sarjana untuk informasi Anda terkait dengan kesiapan lokasi Birawa, Gedung Bidakara untuk debat calon gubernur DKI Jakarta pada malam nanti.